Indonesia dan Thailand sudah bertemu 69 kali.
Dari jumlah itu, Thailand menang 36 kali berbanding 21 milik Indonesia dan 12 sisanya berakhir imbang.
Pertemuan terakhir Indonesia dengan Thailand terjadi pada fase grup Piala AFF 2018 kalah 4-2 di Bangkok.
Sedangkan terakhir kali Indonesia menang atas Thailand adalah di leg pertama final AFF 2016 dengan skor 2.
Total dari 5 duel terakhir, Thailand unggul head to head atas Indonesia dengan 3 kemenangan berbanding 2 milik Indonesia.